Wiwit Manfaati, perajin enceng gondok ini pernah terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Selama Mei hingga Oktober 2020, tak ada satupun pesanan baik lokal maupun ekspor. Biaya rumah
Tangganya saat itu ditopang tabungan. Mulai November 2020 hingga Mei 2021, pesanan sempat
Berdatangan seperti parcel dan hampers untuk Lebaran. Namun setelah varian Delta COVID-19
Menyerang, usahanya terpuruk lagi. Pesanan baru kembali menggeliat pada bulan lalu. Ingin bangkit,
Wiwit pun mulai melirik upaya pemasaran daring. Awalnya, ia hanya fokus pada pemasaran langsung.
Dan cukup kewalahan. Namun saat mendapat pesanan pertama dari media sosial senilai Rp300.000.
Wiwit sangat bersyukur. Meskipun kalau dibanding-banding lebih banyak offline daripada
Kalau sekarang nggak saya mulai, kapan lagi? Setali tiga uang dengan Nani Heri, perajin daun kering.
Penyimpanan abu jenazah dari Inggris, sementara pesanan lokal mati suri. Saat mal diperbolehkan buka,
Nani bangkit dan nekat membuka toko. Saat ada pameran, penuh semangat ia ikuti dan membagi-bagi.
Kartu nama untuk investasi jangka panjang. Kini, pesanan kerajinan daun kering, utamanya yang lokal,
Gitu loh. Setelah sekian lama sudah di rumah aja kan tidak boleh ke mana-mana itu.
Tidak boleh keluar. Jadi ada peluang sedikit ya saya harus berani.
Pandemi COVID-19 membuat UKM terpuruk. Ada pula yang baru mulai membuka usaha sebagai upaya untuk
Memulihkan ekonomi. Hingga kini terdapat sekitar 19.000 UKM di Surabaya. Pemerintah Kota Surabaya.
Telah memberikan pelatihan pemasaran daring, bekerja sama dan membuat platform untuk
Memfasilitasi pasar daring, mengaktifkan kembali sentra penjualan produk UKM, dan menggelar pameran.
Langsung seiring level PPKM di Surabaya berada di level 1. Kita mengoptimalkan pameran secara offline. Kami juga
Mengoptimalkan kembali sentra-sentra kami yang ada di 12 titik sentra, sementara yang
Online itu kami melakukan mengaktifasi lagi kegiatan-kegiatan mereka untuk.
Belajar secara detail ya, lebih detail lagi, lebih matang lagi, lebih optimal lagi dengan.
Dengan digital marketing. Tak hanya mengintervensi pemasaran, pemerintah kota pun memberikan
Pelatihan peningkatan kualitas produk UKM. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya.